Petugas Bidang Profesi dan Pengamanan Polda Jawa Barat.
Memeriksa intensif anggota polisi yang sempat viral di media sosial.
Karena diduga memberikan dua dus minuman keras kepada mahasiswa asal Papua.
Saat unjuk rasa di Bandung Kamis siang kemarin.
Anggota polisi yang berstatus terperiksa ini telah menjalani proses pemeriksaan.
Sejak Kamis malam.
Polda Jawa Barat masih menunggu temuan fakta dari hasil pemeriksaan terhadap polisi.
Yang bertugas di Polsekta Sukajadi, Bandung tersebut.
Rencananya Polda Jawa Barat akan memanggil mahasiswa Papua untuk dimintai keterangan.
Polda Jawa Barat akan menjatuhkan sanksi tegas bila dalam pemeriksaan ditemukan.
Bukti dan fakta oknum polisi tersebut memberikan minuman keras kepada mahasiswa. Terkait dengan adanya.
Kompol Sarce adalah merupakan orang yang memang ada kesamaan perantauan ya, dari timur.
Hubungan emosional sudah dibangun sejak.
Saudari Sarce berada atau dinas di Jawa Barat, Bandung. Namun demikian, dalam hal ini ya, kami
Menyampaikan terkait dengan pemberitaan tersebut, ini adalah sifatnya.

Papua. Yang bersangkutan saat ini menjadi terperiksa dalam kaitan untuk internal, yaitu.
Itu Propam Polda Jawa Barat sejak tadi malam.
Langsung kita sudah mengambil langkah dan kita hargai, kita lihat sejauh mana nanti.
Prosesnya. Karena saat ini kita harus melihat dari fakta-fakta yang perlu.
Didalami dalam proses pemeriksaan bidang Propam.